Jalur laut menjadi salah satu pilihan saat musim mudik tiba, tidak terkecuali bagi perantau Sumatera yang tinggal di Jakarta dan sekitarnya.
Melalui Pelabuhan Merak, saya akan melakukan ekspedisi mudik menuju Pulau Sumatera.
Tarif yang dikenakan untuk setiap golongan kendaraan berbeda, mulai dari Rp23.000 hingga Rp3.300.000.
Sedangkan penumpang perorangan hanya membayar Rp13.000 untuk dewasa dan Rp7.000 untuk anak-anak.
Kendaraan saya masuk dalam golongan 4 dan dikenakan tarif Rp320.000.
Kali ini saya akan menggunakan kapal motor penyeberangan KMP Legundi.
Kapal feri ini merupakan satu dari 9 kapal milik PT ASDP Indonesia Ferry yang beroperasi di jalur Merak Bakauheni.
Dua ini adalah parkir khusus bagi kendaraan kecil.
Bagi para penumpang yang membawa kendaraan tidak diperbolehkan berada di dalamnya, apalagi sambil menyalakan mesin.
Karena itu saya akan naik ke dek 3 karena di sana ada ruang khusus bagi para penumpang.
Ada dua tipe ruangan di dek 3, tipe ekonomi dan tipe eksekutif.
Bedanya, tipe ekonomi tidak menggunakan karpet.
Kursi yang disediakan juga untuk perorangan, namun dengan jumlah yang lebih banyak dari tipe eksekutif.
Di ruangan eksekutif, Anda bisa berbaring di karpet.
Maupun sofa yang disediakan.
Meski berbeda, kedua ruangan ini gratis bagi para penumpang.
Suara stom kapal pun terdengar, menandakan perjalanan saya akan segera dimulai.
Untuk menuju Pelabuhan Bakauheni, kapal ini akan berlayar membelah Selat Sunda selama 2 jam perjalanan.
Sembari kapal berlayar, kita bisa jalan-jalan di dek luar menikmati angin laut.
Di sini saya menemukan penumpang yang memilih duduk di dek.
Keluar beralaskan tikar sewaan sebesar Rp10.000.
Agar lebih santai, bisa ngeliat pemandangan, sama ya enak ngobrolnya aja, Mbak.
Kalau di dalam kan duduk sendiri-sendiri jadinya, nggak bisa ngobrol rame-rame kayak gini.
Nggak bisa bercanda-bercanda.
Suasana berbeda terasa di dek 4.
Di dek 4, penumpang bisa menikmati hiburan musik dangdut selama perjalanan.
KMP Legundi yang saya tumpangi
Bisa memuat 800 penumpang dan 300 kendaraan campur.
Alat keselamatan untuk keadaan darurat pun disiapkan di kapal ini.
Mulai dari rompi keselamatan dan 24 sekoci.
Untuk pemudik, kami sarankan sekali lagi ikutilah petunjuk dan rambu-rambu yang ada yang tertulis di kapal.
Kemudian jangan merokok di sembarang tempat karena itu sangat berbahaya.
Kemudian dilarang duduk di railing atau pagar-pagar kapal.
Bila musim mudik tiba, kapal ini akan sangat penuh.
Pemudik harus ekstra waspada dengan barang bawaan.
Menara Bakauheni sudah terlihat, itu tandanya perjalanan saya akan segera berakhir.
Hiburan musik dangdut dan juga gelombang ombak menjadi cerita dalam perjalanan ekspedisi mudik saya kali ini.
Gita Miningrum, Bakauheni.